Pandemi COVID-19 yang belum usai membuat perayaan serangkaian prosesi Waisak di Candi
Borobudur dan Candi Mendut tahun ini terpaksa kembali ditiadakan. Biasanya sebelum prosesi
Detik-detik Waisak, candi peninggalan dinasti Sailendra ini telah dipadati umat Buddha yang
Melakukan prosesi rangkaian Trisuci Waisak. Umat Buddha dari Sangha Theravada yang berpusat di
Wihara Mendut, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah, tetap merayakan detik-detik Waisak secara virtual.
Yang dipusatkan secara nasional di Jakarta. Pada perayaan Waisak 2526 tahun ini, tema yang digaungkan
Oleh umat Buddha Sangha Theravada adalah cinta kasih membangun keluhuran bangsa. Kita juga.
Melaksanakan sosialisasi kepada umat untuk tetap menjaga protokol. Artinya mau tidak mau dan pasti.

Rasanya berkurang, tetapi tentu ini adalah untuk kepentingan.
Bersama. Sementara itu, menurut pengelola objek wisata Candi Borobudur, ditiadakannya kegiatan
Seputar Waisak berdampak langsung terhadap kunjungan wisatawan. Adapun pengelola tetap membuka pelayanan.
Bagi wisatawan dengan menerapkan protokol kesehatan. Trijoko Purnomo, Magelang, Jawa Tengah.